Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Idul Adha adalah perjalanan menemukan Tuhan.
Kita, masing-masing dari kita.
Sesungguhnya adalah perwujudan dari Ibrahim alaihissalam.
Sejak kecil hingga meremaja bahkan mendewasa.
Kita bertanya tentang siapakah aku.
Dari mana aku berasal?
Untuk apa aku di dunia?
Dan ke mana kelak aku berpulang?
Kita mulai bertanya tentang eksistensi diri.
Dan bahkan mulai mempertanyakan eksistensi Tuhan.
Ketika melihat matahari terbit dan bergerak tepat di atas kepala.
Jangan-jangan inilah penguasa alam semesta.
Ketika melihat rembulan di malam hari.
Tenggelamnya matahari membenamkan keyakinannya itu.
Ia lalu berpikir.
Siapakah sesungguhnya pencipta matahari dan rembulan?
Siapakah yang mengatur alam semesta?
Siapakah yang menerbitkan dan menenggelamkan?
Siapakah yang menjadikan siang dan malam?
Dan di manakah aku di antara langit dan bumi?
Ketika melihat ayahandanya menatah.
dan mengukir dan menangis
Dan.
dan mengukir dan menangis
Batu menjadi patung.
Untuk kemudian disembah.
Dan orang-orang berbuat yang serupa.
Ibrahim alaihissalam berpikir.
Apakah Tuhan itu bikinan manusia?
Jika Tuhan adalah bikinan manusia,
Bagaimana bisa manusia memohon kepada Tuhan bikinannya sendiri?
Bukankah Tuhan versi itu
Ada berkat rekayasa manusia.
Dan bukan karena adanya sendiri.
Ketika dipisahkan dari Ismail alaihissalam.
Dan Siti Hajar.
Ibrahim alaihissalam berpikir.
Ia masih harus belajar meniadakan eksistensi dirinya sendiri.
Dan hanya Allah yang Maha Adil.
dan hanya allah yang membuatnya sendiri
yang maha ada
Ibrahim bukan dipisahkan dari Ismail dan Siti Hajar sesungguhnya.
Tapi dipisahkan dari dirinya sendiri yang merasa ada.
Demi menemukan Tuhannya.
Ibrahim masih harus diuji.
Dengan belajar mencintai tanpa syarat.
Bukan karena engkau istriku.
Duh.

Maka aku mengasihi dan menyayangimu.
Bukan karena engkau anakku.
Maka aku mengasihi dan menyayangimu.
Namun karena semata-mata Allah.
Jika Allah mengambilmu dariku.
Itu karena Allah Maha Baik.
Dan lebih baik dalam mengasihi dan menyayangimu.
Jika Allah mengambilmu.
Aku pula lah yang diambil.
Sebab Allah menyatukan orang-orang yang saling mencintai.
Dan niscaya kita disatukan.
Dalam cinta yang lebih agung.
Dibanding cinta karena dan kepada dunia.
Kekuasaan, kekayaan, ketenaran, dan kesenangan.
Yang kita jadikan Tuhan.
Ternyata tidak memberi apa-apa.
kepada dunia kita
Darah dan daging kita.
Selain penyesalan di kemudian hari.
Dari perjalanan menuju Idul Fitri.
Adalah perjalanan untuk selalu kembali.
Kepada tujuan semula kita.
Kebahagiaan hakiki itu dari dalam hati.
Dan kembali ke dalam hati.
Inna a'tainakal kautsar. Fasholli.
ini pertemuan kita kekurangan
Inna syani'aka huwal abtar.
Telah memberi kita
Demikian banyak.
Kebaikan.
Kita tinggal.
Mengajarkan kepada kita.
Haji tidak hanya dirayakan sebagai bagian dari Idul Adha.
Haji dijadikan salah satu pondasi paling krusial dari rukun Islam.
Maka barang siapa yang selalu menjaga zikirnya tetap hidup.
Ia selalu tawaf.
Barang siapa yang selalu berusaha dan berdoa.
Sesungguhnya ia sa'i.
Barang siapa senantiasa mawas diri.
Maka sesungguhnya ia wukuf.
Barang siapa yang berhati-hati dan selalu menepis godaan setan dan nafsu.
Ia selalu sa'i.
Barang siapa mengambil batas mikot dan kemudian menahan dirinya.
Dan barang siapa berserah diri kepada Allah.
Maka sesungguhnya hatinya telah berhaji.
Selamat Idul Adha.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.